Ineke kok belum balik ya dari kampung?
Mau pergi ke mana?
Dari mana, Kang?
Dari rumah Teh Ani.
Nganterin makanan dari Kang Udin.
Saya udah keterima kerja.
Apaan sih, Tat? Ah?
Tadi kayak bocah aja.
Emak tuh yang kayak ABG.
Kang Tisna mau nyoba kerja di tempat saya?
Emangnya masih ada lowongan?
Saya pengen nyoba kerja.
Yang punya penghasilan tetap.
Emangnya di tukang ojek.
Nggak berpenghasilan tetap.
Ngojek alhamdulillah, Kang.
Masih bisa bikin saya tetap berpenghasilan.
Tapi bukan berpenghasilan tetap.
Babe mau makan sekarang, Be?
Tapi jangan marah.
Hari ini terakhir dibuka lowongan kerjanya.
Masya Allah, kenapa?
Nggak ngabarin lebih cepet atuh, Kang?
Saya juga baru tahunya kemarin pas saya dipanggil ke kantor.
Kenapa nggak ngabarin dari kemarin?
Ya udah tuh, saya pulang dulu mau nyiapin lamaran kerja.
Mudah mudahan aja lamarannya masih bisa diterima.
Mau ke pos ronda lagi ya?
Saya bawain catur ya.
Gue lagi kagak pengen main catur.
Cari riwayat hidup sama lamaran kerja.
Pipi udah pernah bikin.
Bikin baru aja, Pi.
Gak mungkin, Mi, gak keburu.
Hari ini hari terakhir.
Fotonya nggak ada, Pak.
Jangan lupa pakai kemeja putih.
Kita nggak punya kemeja putih nih.
Makanan udah lo kirim.
Ada di rumah Teh Ani.
Nanti biar saya aja yang balikin.
Biar nyak tahu.
Gua yang nganter.
Anterin ke parkiran.